Udah mau jalan?
Udah dibawa sama Mas Al ke mobil.
Oh gitu. Jadi nggak buat tentengan dong?
Ini jamu kuat resep dari emak gue.
Ntar suruh Pak Bos minum ya.
Ngapain? Buat apa?
Udah terima aja.
Udah terima aja sih.
Ntar lo juga kesenengan.
Kesenangan kenapa coba?
Ini gue harus tanya Rafael.
Antingnya udah dikasih ke Mbak Andin atau belum?
Sebelum ngajar, handphone harus gue silent.
Kok gak diangkat-angkat?
Sok sibuk banget nih orang ya.
Nino ngapain nelfon?
Kamu masih lama?
Apa ada barang yang ketinggalan?
kalau gak ada buruan

Bentar lagi aku keluar ya.
Aku dandan sebentar dulu.
Aku tunggu di mobil ya.
Selama perjalanan di mobil sama Nino nanti.
Gue gak bisa deh nelfon Kak Rafael.
Nanti Nino malah curiga kalau gue telepon-telepon Kak Rafael.
Tapi gue juga penasaran soal anting itu.
Aduh, bikin mood gue rusak aja sih.
Ini setengah jahe.
Itu udah semua pan?
Dimasukin ke gelas gitu.
Mak, makasih ya.
Kenapa tuh?
Bikin jus kok nggak di blender?
Ini bukan jus.
Ini tuh minuman spesial racikan Betawi ala Pok Nurlela.
Minuman apa tuh?
Minuman buat Pak Bos.
Biar Pak Bos kuat.
Udah ngerti kan?
gue mau saring dulu ya
Pegang ini dulu.
Gue saring dulu.
Andin mana Al?
Andin di kamar mah lagi beres-beres.
Kamu udah sarapan belum?
Pinter. Mau berangkat sekolah habis ini ya?
Selamat liburan ya, Pa.
Makasih ya sayang ya.
Kalau aku kangen.
Boleh telepon papa kan?
Masa anak papa yang cantik mau telepon papanya nggak boleh.
Pasti boleh dong.
Al, selamat liburan ya.
Jadikan momen ini momen yang.
Paling berharga buat kalian berdua ya.
Kalaupun nanti di sana terjadi sesuatu.
Terjadi salah paham.
Kamu sebagai suami harus take in charge.
Pegang kendali atas situasi apa pun ya.
Dan mama kepingin.
Jangan bawa masalah baru ya.
Yang telah kalian siapkan untuk kami di rumah.
Makasih sarannya.
Mama juga harus have fun di sini ya. Pasti.
Mama pasti have fun sama Rena.
Udah dibawa sama Mas?
Mas Al ke mobil.
Oh gitu. Jadi nggak buat tentengan dong?
Ini jamu kuat.
Ntar suruh Pak Bos minum ya.
Ngapain? Buat apa?
Udah terima aja.
Udah terima aja sih.
Ntar lo juga kesenengan.
Kesenangan kenapa coba?
Ih, kesenangan liburan lah.
Mama mikirnya apaan sih? Mana mau.
Gimana deh otaknya langsung.
Udah terima aja sih.
Ya udah, makasih ya.
Jangan lupa suruh Pak Bos minum ya.
Selamat liburan, Mbak Andin.
Selamat menikmati liburannya.
Yang betah-betah ya liburannya ya.
Ya udah kalau gitu gue pergi dulu ya. Ya.
Kalau misalkan ada apa-apa tolong.
Telepon gue atau Mas Al ya.
Siap, Bu Andin.
Ya, duluan ya.
Iya, jangan lupa.
Oh, langsung jadi tuh kembar.
Kopi kek, teh kek.
Tanda bukti cintanya Ayang Kiki.
Kepada Uya. Tahu aja Uya lagi aus.
Allah, apaan sih Mir?
Lu habisin semua?
Emang apa? Jadi pada kaget begitu.
Mbak Mir, alamat ini, Mbak Mir.
Itu tadi gue bikinin buat.
Pak Bos sama Andin yang mau liburan.
Jamu racikan gue.
Lagi lu main nenggak gitu aja sih.
Lo harus cari pasangannya dulu.
Baru ntar gue bikin.
Kan udah ada tuh ayang Kiki.
Tapi belum dihalalin.
Jangan maju-maju ya Uya.
Sampai besok Uya nggak boleh.
Deket-deket lagi sama Kiki.
Lah itu dia ngapa ke sono?
Main jalan aja, meninggalin aja.
Ih. Ngapa lu senyum-senyum lu?
Ngeliatin gua kayak gitu?
Buset dah si Incus ya. Galak amat.
Mata pengen dicolok.
Kincus, nggak ada tanggung jawabnya.
Apa yang mau dikampak ya?